Setelah dirawat di Rumah Sakit Jantung Harapan Kita selama 2 pekan,
Kiai Haji Solahuddin Wahid atau akrab disapa Gusola wafat Minggu malam.
Kediamannya pun telah dipenuhi oleh pelayat dari berbagai kalangan.
Para pelayat datang silih berganti di rumah pengasuh Pondok Pesantren Tebu Ireng.
Jombang Salahuddin Wahid.
Mulai dari pejabat, tokoh publik, dan masyarakat hingga Senin dini hari.
Masih memadati rumah duka ini untuk menyampaikan langsung rasa belasungkawa secara langsung.
Para pelayat yang datang di antaranya Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian.
Dan mantan Menteri Agama Lukman Hakim Saifuddin.
Di mata Tito, Gus Solah merupakan sosok bersahaja yang peduli dengan kehidupan bangsa dan negara.
Sederhana, kemudian terus terang, sangat baik hati, dan juga kritis. Saya juga kadang-kadang dikritik oleh beliau. Dan saya juga berterima kasih untuk itu.
Salah satu kritik yang disampaikan oleh beliau ya Pak?
Ya misalnya apa mengenai Polri, dia minta agar tegas misalnya bertindak.
Kemudian juga harus taat kepada hukum dan lain-lain ya.
Pak Solahuddin Wahid adalah sosok yang kita tahu salah satu pimpinan di Nahdlatul Ulama.
Tokoh nasional kita yang sangat peduli dengan.
Ajaran Islam yang rahmatan lil alamin, Islam yang moderat.
Islam yang mampu mengayomi seluruh anak bangsa.